Di gedung aja ya. Ntar kita tinggal pilih mana gedung yang bagus, yang cakep ya.
Enggak, nih. Kalau di gedung itu waktunya pendek nih.
Tapi kalau di rumah nih, terserah gue. Gue mau nanggep apa kek?
Gue mau nanggap topeng Betawi, gue mau nanggap lenong Betawi, gue mau nanggap organ tunggal, semalam suntuk.
Terserah, bener-bener terserah gue.
Yang kayak begitu udah kagak musim.
Udah deh, di gedung aja.
Alhamdulillah, Pak, kita udah dapat Ustadz kondang.
Namanya Ustadz Jufri Al-Baghdadi.
Gue belum pernah denger tuh.
Terkenal di kampungnya, Bang.
Kampungnya di mana?
Ini ustadz apa pembalap?
Beneran nih terkenal nih.
Kok 1,5 juta?
Bagaimana sih? Kan gue bilang juga sejuta.
Lu gimana sih, Yok?
Pak Muhyiddin bilang pertamanya kan 500.
Jadi 1.500.000.
Kan gua bilang juga ditambahin jadi sejuta.
Kita ke sana lagi yuk.
Masa Ustadz ditawar?
masa ustadz ditawar
masa ustadz ditawar
Pusing gua urusan berdua sama lo.
Dari dulu kagak ada yang beres.
Ustadz dari Baghdad ditawar sejuta.
Kamu kan harusnya ngingetin.
Tin.
lo yang salah mas
lo yang salah mas

Beb maunya anaknya cewek atau cowok?
hmm ya apa aja beb
Ya apa aja, Beb.
Kalau gitu kita ndak usah cek kelaminnya.
biar jadi surprise
bener beb nggak usah ya
Bener, Beb, nggak usah ya.
Oh, berarti kita harus siapin nama untuk dua.
Ah, bagus itu, Beb.
Nanti aku yang siapin nama cewek, terus Beb yang siapin nama bayi cowok, ya?
Yo, pokoknya aku siapin nama yang bagus buat cowok ya.
Eh.
Wah, pas itu, Beb.
Aku lebih suka siapin nama cewek.
Nanti aku cari nama cewek yang bagus ya.
Tapi jangan, Beb.
Aku aja yang siapin nama dua-duanya.
Nanti Beb yang nilai.
Bagus apa ndak?
Kenapa lagi, Beb?
Nggak jadi, Beb.
Jadi.
Pestanya di rumah.
Di rumah gue.
Supaya semua orang kampung ini tahu.
Siapa sebetulnya menantu kita tuh?
Di gedung aja.
Mana gedung yang bagus.
Kalau di gedung itu waktunya pendek nih.
Tapi kalau di rumah nih.
Gue mau nanggep apa kek?
Gue mau nanggap topeng Betawi.
Gue mau nanggap organ tunggal.
Bener-bener terserah gue.
nih kayak begitu
Udah kagak musim.
Di gedung aja.
Ntar tamunya datang rapi-rapi.
Mau di rumah.
Di gedung.
Yang datang orangnya itu-itu aja nih.
Nggak ada bedanya.
Lagian lo gak kasihan apa?
Sama saudara-saudara kita.
Yang datang dari Udik sono.
Dia di gedung.
Tapi kalau di sini.
Bisa betah dia.
Tapi keras kepala.
Terserah deh.
Ini mau kamu, Pi.
Dengernya ditambah 1 juta, Mat.
Kalau ada orang ngomong disimak.
Kamu lebih parah.
Dapat dari Pak Rijal.
Ustadz kondangnya di mana yo?
Di Sentul ada Ustadz kondang.
Makanya lu bergaul.
Sampean nggak tahu ya?
Saya itu sering ke Sentul.
Nggak pernah dengar nama Ustadz.
Jufri Al-Baghdadi itu.
Kalau lu kagak percaya.
Tanya aja di kampungnya sono.
Bapak lu bilang.
Rame-ramenya di sini aja.
Kagak usah di gedung.
Apa nggak kecepetan, Bu?
Tapi belum siap.
Gue juga kayak lu.
Sukanya sama siapa?
Minggu. Ibu pikir kalau emang bapak lo mau nikahin ibu, berarti dia sayang sama ibu.
Alhamdulillah kan? Lu lihat sendiri. Ibu bahagia.
Tapi kalau dipikir-pikir lagi, mungkin dulu ibu bukannya takut kagak bahagia.
Apa takut kagak disayang? Bukan.
Tapi dari gadis terus berubah jadi istri orang.
Yang bikin ibu ngerasa takut dan belum siap.
Terus tiba-tiba harus tinggal sama orang lain.
Hampir semua perempuan.
Ibu bisa lewatin semuanya.
Nikah nggak pakai cinta.
Percaya sama ibu.
percaya sama ibu
Nanti bakal tumbuh, Pi.